Antrean panjang di stasiun Pasar Turi Surabaya, Jawa Timur ini bukan untuk membeli tiket kereta api.
Ribuan calon penumpang kereta api ini ramai-ramai menukarkan tiket keberangkatan mereka pada Minggu sore.
Alasannya, tak ada kepastian jadwal keberangkatan maupun waktu tiba di tujuan.
Tak mau mengambil resiko terlambat masuk kerja pada Senin ini, calon penumpang kereta api yang melalui jalur utara memilih refund dan beralih ke moda transportasi lain.
Nita salah satunya. Calon penumpang kereta api Gumarang tujuan Stasiun Pasar Senen Jakarta ini terpaksa mengembalikan tiket kereta yang sudah dipesan jauh-jauh hari dan membeli tiket pesawat.
Karena belum ada kejelasan keretanya berangkat jam berapa.
Jadi dikembalikan ini, Mbak, ya? Iya, 100%.
Karena banjir di Semarang.
Belum tentu nyampe jam berapa.
Manajer Humas PT KAI Daop 8 Surabaya Lukman Arief menyebut ada 2.000 calon penumpang yang membatalkan perjalanan dan mengembalikan tiket hari Minggu kemarin.
Kami berharap semoga jalur tersebut segera dapat dilalui kembali oleh pejalan kereta api.
Dan teman-teman petugas KAI yang ada di Daop 4 khususnya di Stasiun Semarang mulai kemarin sampai dengan saat ini terus berupaya untuk segera.
Menyurutkan banjir yang mengenangi jalur kereta api di daerah tersebut.
Banjir yang mengenangi Stasiun Tawang Semarang dan sejumlah titik rel kereta api di jalur Pantura menyebabkan beberapa perjalanan kereta api terganggu.
Kereta api Kamandaka relasi Purwokerto Tegal Semarang Tawang tidak bisa beroperasi.
Minggu pukul 5 pagi, PT KAI Daop 5 Purwokerto membatalkan perjalanan kereta api Kamandaka.
Sejumlah 356 penumpang.
Telah diberikan informasi lewat SMS Blast.
Menginfokan bahwa kereta api Kamandaka keberangkatan jam 5 tujuan Semarang dibatalkan.
Betul sekali bahwa pengembalian tiket karena pembatalan kereta dari pihak PT Kereta Api.
Sejak Sabtu pagi 31 Desember 2020.
Dua stasiun di Semarang.
Yakni Stasiun Tawang dan Stasiun Poncol terdampak banjir.
Air setinggi 30 cm mengenangi ruang tunggu hingga peron.
Bahkan jalur lintasan kereta api juga tergenang.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Hujan masih turun pada Minggu pagi.
Air juga masih mengenangi Stasiun Semarang Tawang setinggi 20 cm.
Sementara jalur kereta api di antara stasiun Semarang Tawang Alas Tua di jalur hilir.
Ketinggian air bahkan mencapai.
28 cm.
Jalan Raya Kaligawe yang merupakan jalur Pantura Semarang Demak.
Dan sejumlah permukiman warga juga masih terkenang banjir.
Ketinggian air rata-rata 50 cm.
Sejumlah kendaraan angkutan umum dan barang seperti truk dan bus.
Harus melaju pelan dan bergantian.
Tim Liputan CNN Indonesia.